Saya beri judul sebagai Saksi Bisu Kejahatan Pemilu 2000.
Diagnosis ini saya lakukan berdasarkan sudut pandang pengetahuan saya.
Pengalaman saya, kompetensi saya sebagai perakayasa sistem informasi dan perangkat lunak.
Saya akan memulai dengan kronologis kontroversi Sirekap.
Di sini ada 5 tahapan.
Yang pertama adalah pada saat fase unggah C1 TPS.
Di mana banyak kejadian perolehan suara yang tidak sesuai dengan hasil unggahan.
Diikuti dengan keluhan bahwa tidak ada hak edit C1 untuk KPPS.
Kemudian saya juga melihat.
Untuk hak edit C1 ini saya baca dari dokumen BIMTEK.
Itu sebetulnya ada diberikan untuk KPPS.
Dari berita setelah kontroversi ini meledak.
Saya baca bahwa KPU memberikan hak edit tersebut kepada KPU Kabupaten Kota.
Kontroversi lain adalah KPU menutup info numerik C1 dan D.
Unggah C1 dan D.
Sampai saat penetapan hasil rekapitulasi nasional.
Kejanggalan lain adalah prosentase statis dari suara paslon.
KPU klaim tidak memakai Sirekap.
Pertama saja sudah menyimpulkan sesuatu bahwa.
Sudah terjadi perubahan pada kode program.
Sehingga hal ini saya simpulkan bahwa kontroversi yang terjadi pada Sirekap adalah by design.
Saya anggap ketika KPU mengabaikan Sirekap.
Dengan berdalih bahwa Sirekap tidak dipakai.
Maka saya melihat Sirekap sudah menjadi saksi bisu kejahatan pemilu 2024.
Selalu berulang dari per 5 tahun.
Saya ingin membuka kotak Pandora.
Dengan pengalaman saya.
Dan juga pengalaman yang dulu sekali waktu saya baru lulus.
Saya mau memulai bahwa kita perlu tahu semuanya.
Seperti apa rekapitulasi suara berjenjang?
Karena ini adalah alur proses ini menjadi dasar dari suatu desain sistem informasi.
Desain sistem informasi tidak akan berbeda.
Dengan alur proses bisnis.
Di mana kalau kita memahami alur proses bisnis ini,
Maka desainer bisa menetapkan.
Apa yang menjadi requirement atau fitur layanan.
Dari suatu sistem informasi terhadap semua calon penggunanya.
Di sini saya mau menggarisbawahi atau memberi fokus.
Pada fase TPS ya ke kecamatan.
Di mana di sini adalah fase di mana C1 itu ada, beredar.
Pada saat pemungutan suara itu dihasilkan C1.
Lalu dilakukan perhitungan ya yang menghasilkan C1.
Pada saat pemungutan itu hasilnya adalah kotak suara dan hasil pencoblosan.
Lalu dihitung pada fase.
Penghitungan yang menghasilkan C1 hasil.
Kemudian dari petunjuk yang saya baca dari yang diunggah.
Bahwa itu KPPS lah yang mengunggah.
Dan disimpan di database Sirekap.
Nah, kotak suara dan C1 itu dibawa ke kecamatan.
Dan hasil dari tahapan ini ada yang namanya formulir D.
Dan itu bertahap-bertahap sampai dengan nasional.
Dari pemahaman ini, saya mempertanyakan.
Kenapa KPU memberikan hak edit dari kontroversi penggelembungan suara Sirekap?
Saya merasakan keganjilan di sini.
Dan prospek pada pelanggaran keamanan informasi.
Yang bisa menyebabkan manipulasi suara yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Ini yang merah-merah.
Itu sebagai analis saya beri catatan bahwa itu seharusnya tidak diberikan.
Juga di KPU kota itu harusnya tidak ada.
Karena ini akan melanggar prosedur keamanan informasi.
Nah, dari hasil memahami workflow tadi,
Saya coba merekonstruksi arsitektur sistem informasi Sirekap ini.
Sirekap Mobile inilah yang digunakan oleh KPPS untuk mengunggah C1.
Di mana datanya disimpan pada database terpusat yang ada di Sirekap Web.
Dan kita lihat ada masyarakat yang juga berhak mendapatkan informasi.
Dari hasil perhitungan suara dan rekapitulasi.
Nah, sebetulnya problem utama yang saya lihat.
Itu adalah saat unggah C1 ke Sirekap Web.
Jadi saya tahu bahwa ada hal yang ganjil di sini.
Alurnya adalah unduh, login, pilih TPS.
Kemudian harusnya adalah secara logis.
Cek apakah hasil unggah sudah sesuai atau belum.
Jika belum, maka dia harus ulang lagi fotonya sampai benar.
Ini saya analogikan dengan ketika kita setor uang ke bank.
Hasil pembacaan mesin itu harus benar dulu.
Baru dia boleh disimpan ke database.
Yang terjadi pada Sirekap tidak.
Datanya salah, itu disimpan.
Dan saya nggak tahu itu apakah memang datanya salah atau datanya bagaimana.
Kemudian hasilnya tidak sesuai dengan C.
Ada dua fitur yang dihilangkan di sini.
Di mana suara bisa melebihi.
Dan hasil tabulasi antara perjumlahan.
Paslon 01, 02, 03 itu juga bisa lebih.
Jadi di sini tidak ada validasi.
Lalu edit, kenapa juga bukannya diberikan pada KPPS?
Tetapi kok malah loncat sampai ke KPU kabupaten kota.
Itu ada 154 ribu TPS yang bermasalah.
Dan editnya diberikan pada KPU.
Dan saya pikir itu akan sangat perubahannya tidak terkontrol.
Setor uang di ATM.
Entah di mana bisa mengubah suaranya.
Ini bukan kesalahan desain.
Desainnya benar sejak di BIMTEK.
Tapi kenapa pada hari H?
Validasi dan edit itu hilang.
Dia membuat pintu pesawat.
Kemudian penumpang tidak dikasih seatbelt.
Ketika pesawat nanti take off.
Itu bencana yang luar biasa.
Ada perubahan pada kode programnya.
Itu merubah di kode program.
Saya tulis rasionalisasi kontroversi tersebut.
Nah, saya mau mencoba merekonstruksi lagi.
Bagaimana manipulasi suara masif itu bisa dilakukan?
Setiap klien atau user.
Itu berhadapan atau berinteraksi langsung dengan aplikasi itu.
Melalui sesuatu yang kita sebut bagian front end.
Permintaan dilayani oleh bagian yang namanya back end.
Nah, resminya tadi adalah seperti kita lihat.
Sampai dengan pusat dan masyarakat.
Manipulasi suara itu bisa dilakukan oleh manusia.
Yang diberi hak akses untuk mengedit seperti tadi.
KPU kabupaten kota diberi hak untuk mengedit.
Perolehan suara yang tadi dianggap kontroversi gagal gitu ya.
Oleh semacam bot atau robot.
Diberi kesempatan oleh back end.
Agar dia bisa melakukan suatu pekerjaan yang secara otomatis dan berulang.
Dengan perolehan suara yang bisa disetting.
Nah, ini bisa beruntun dilakukan.
Nanti bisa dibuktikan oleh teman saya.
Beliau yang punya software.
Bagaimana manipulasi suara secara masif itu bisa dilakukan.
Nah, rekomendasi saya adalah
Bisa untuk membuktikan kejahatan pemilu ini.
Dan dampaknya terhadap hasil pemilu.
Maka diperlukan audit forensik terhadap Sirekap.
Kemudian untuk mendukung transparansi dan akuntabilitas hasil rekapitulasi pemilu 2024 oleh KPU.
Maka akses informasi terhadap Sirekap harus dibuka.
Unggah C1 hasil dan D hasil yang otentik.